Halo, apa kabar? Sejumlah peristiwa dalam negeri dan mancanegara telah kami rangkum untuk Anda dalam redaksi CNN Indonesia Siang.
Saya Joy Citradewi, kita langsung ke informasi pertama hari ini.
Polda Sulawesi Selatan menyita sejumlah kendaraan pemilik Abu Tours Hamzah Mamba yang telah ditetapkan sebagai tersangka.
Sementara di Jawa Timur, 3.000 calon peserta umroh Abu Tours terancam gagal berangkat ke Tanah Suci.
Lima kendaraan roda 4 dan sepeda motor mewah berbagai merek milik tersangka penipuan perjalanan umroh Hamzah Mamba disita Polda Sulawesi Selatan.
Kendaraan ini disita dari berbagai tempat yang diduga menjadi barang pribadi dan investasi tersangka.
Polisi masih menelusuri harta benda lainnya yang diduga disembunyikan, termasuk di antaranya mobil dan motor.
Mewah yang selama ini sering dipamerkan tersangka di laman media sosialnya.
Kita sudah lakukan penyelidikan juga bahwa Abu Tur ini juga melakukan investasi-investasi yang lain, baik yang berupa tanah dan juga berupa bangunan.
Dan secepatnya juga penyidik akan melakukan penyegelan dan melakukan penyitaan terhadap aset-aset Abu Tur itu.
Polda Sulawesi Selatan bekerja sama dengan Kementerian Agama menggodok pusat krisis untuk mengatur skema pemberangkatan atau pengembalian dana.
Nasabah yang telah dikumpulkan tersangka.
Sementara itu, warga yang menjadi korban Abu Turs terus berdatangan ke Mapolda Sulawesi Selatan.
Supaya kita ini juga dilayani dengan baik. Siap.
Karena kita ini kalau pergi di agennya saja, pasti janjinya begitu.
Sabar dulu, sabar dulu. Sampai kapan kita sabar? Siap.
Tim Direktorat Kriminal Khusus Polda Sulawesi Selatan kini menjalin kerjasama dengan Polda lainnya di sejumlah daerah yang memiliki cabang Biro Perjalanan Abu Tours.
Terdapat 15 cabang.
Abutur yang menjaring dana dari 86 ribu nasabah.
Sementara itu, pasca penangkapan pemilik Abutur di Makassar,
Sebanyak 3.000 lebih jemaah umroh Abutur dari berbagai daerah di Jawa Timur terancam gagal berangkat ke Tanah Suci.
Meski demikian, Abu Tur Surabaya tetap berupaya memberangkatkan calon jemaah umroh dengan menjadwal ulang.
Sejak 15 Maret lalu hingga 25 April mendatang, Abu Tur Surabaya menegaskan ada 630 jamaah umroh.
Yang dipastikan berangkat.